Selama ini aku udah nurutin semua keinginan mama untuk deket sama Mas B.
Untuk ini itu semuanya udah, tapi aku udah gak bisa lagi, Ma.
Jangan dulu, Adriana. Mama gak setuju kalau kamu mau cerai sekarang.
Lagi pula usaha yang kamu lakukan selama ini sia-sia dong.
Percuma kan kamu pura-pura dan akhirnya gak ada hasil ya.
Harta, kekayaan, perusahaan belum di tangan kamu semua.
Kok gue ngerasa Om Kobar tuh sayang banget sama gue ya?
Padahal kan dulu Om Kobar tuh kayaknya benci banget sama Abah deh.
Sejujurnya, saya sangat kecewa sama Abah Rama kamu itu.
Sepertinya dia sangat tidak peduli sama kamu.
Bukannya nyariin kamu, malah dia asik pacaran sama mamanya Mondi itu.
Tapi kok sekarang kayaknya dia sayang banget sama gue ya.
Kok gue jadi ngerasa kalau Om Kobar itu bakal jauhin gue dari Abah ya?
Kalau misalkan enggak, kenapa Om Kobar selalu jelek-jelekin Abah depan gue? Walaupun
Gue yakin banget kalau Mondi tuh pasti masih sayang sama gue.
Dia mutusin gue bukan karena dia gak sayang sama gue.
Tapi karena dia juga sayang sama mamanya.

karena tante tau kalian berdua itu saling menyayangi
Tante gak mau kamu putus sama Mondi. Karena Tante tahu kalian berdua itu saling menyayangi.
Dan Tante lihat semalam Mondi tidur sambil pelukin foto kamu terus kok.
Malah tante pikir kamu yang putusin Mondi.
Enggak, Tante. Tapi.
Tante gak usah mikirin dia.
Cepat atau lambat nanti kamu bakal tahu sendiri apa masalah.
Yang jelas hubungan kita gak bakal bisa diterusin lagi.
Pantes aja waktu mau dimutusin gue kok kayaknya dia berat banget ya.
Tapi kan gue gak hafal nomornya Mondi.
Nomornya Mondi kan nomor cantik.
Catet nih, udah nomor kubu.
Gampang diingat juga.
Tapi gue sekarang mau nyari Raya lagi.
Gue harus temuin Raya sampai dapet.
Dan lo berdua udah gak usah ikutan ya.
Thank you udah mau bantuin gue.
Gue mau bantuin lo untuk cari Raya.
Mon. Udah kita cari bareng-bareng lagi ya.
Gue sama Imat juga sedia kok buat bantuin lo terus.
Thank you.
Gue gak kenal nomornya nih.
Ya udah angkat aja, siapa tahu penting.
Iya, Mon. Lo angkat aja dulu.
Siapa tau ada info.
Di Marea sekarang.
Sekarang kamu di mana?
Hah?
Alhamdulillah aku baik baik aja kok.
Sekarang ini aku di rumahnya Om Kobar.
Ray, bukannya dia di penjara?
Kalau masalah itu sih aku nggak pernah tanyain langsung.
Ray, dia orang jahat, Ray.
Kamu kenapa bisa sama dia?
Udah, kamu tenang aja, Mon.
Sejauh ini Om Kobar baik kok sama aku.
Malah yang ada aku di sini diurus.
Sayang, tapi dia itu orang jahat.
Jadi waktu itu aku kecelakaan.
Pas aku lari dari kamu sama Abah.
Ya, saat aku tahu kalau misalkan Abah itu pacaran sama mama kamu.
Aku nggak sadar.
Dan tiba-tiba pas aku sadar, aku udah ada di rumah Om Kobar.
Dan ternyata Om Kobar itu bukan pertama kalinya dia nyelamatin aku.
Tapi sebelumnya juga dia sering nyelamatin aku.
Syukur deh tapi kalau kamu gak kenapa-napa.
Kamu tolong kabarin Abah ya.
Aku takut Abah khawatir.
Dan aku takut kalau misalkan Abah masih mikirin aku.
Oh iya, kalau gitu nanti aku telepon lagi ya.
Raya udah makan belum?
Belum sih, Om.
Nah, kalau begitu Raya mau makan apa sekarang?
Nanti biar saya beliin.
Aku belum pengen makan kok, Om.
Nanti kalau misalnya aku udah pengen makan, aku pasti makan kok.
Lagian Om jangan terlalu repot.
Soalnya aku gak enak kalau di sini.
Ntar malah jadi ngerepotin om.
Justru saya nggak merasa direpotkan.
Saya senang sekali kamu ada di sini.
Dan apa pun akan saya lakukan demi kebahagiaan kamu.
Makasih ya.
Om.
Ternyata selama ini Mas B itu kerja sama sama Reva untuk menentang keinginan aku.
Jujur mah, aku udah gak kuat lagi sama Mas B.
Aku mau cerai aja sama Mas B.
Ma, selama ini aku udah nurutin semua keinginan mama untuk deket sama Mas B.
Untuk ini itu semuanya udah, tapi aku udah gak bisa lagi, Ma.
Jangan dulu, Adriana.
Mama gak setuju kalau kamu mau cerai sekarang.
Lagi pula usaha yang kamu lakukan selama ini sia-sia dong.
Percuma kan kamu pura-pura.
Dan akhirnya gak ada hasil ya.
Harta, kekayaan, perusahaan belum di tangan kamu semua.
Pikir dong kamu.
Gak usah pakai emosi terus kalau lagi marah.
Ma, aku udah gak peduli sama sekali.
Sama sekali aku udah gak peduli lagi.
Sekarang yang aku jalanin ini adalah mimpi buruk aku.
Harus tinggal sama.
Sama orang yang gak aku cintai.
Setiap hari aku harus lihat mukanya.
Bangun tidur, pas mau tidur.
Aku udah gak kuat sama sekali, Ma.
Aku udah gak mau. Aku.
Aku udah gak mikirin itu lagi.
Aku sekarang mau balik ke masa laluku.
Aku mau memperbaiki semuanya.
Aku mau kembali lagi sama Boy.
Aku mau hidup bahagia sama Boy.
Dan Reva juga membalasnya dengan sayang.
Itu seharusnya ke aku, bukan ke Reva.
Mama ngerti banget perasaan kamu.
Dan kamu masih mau jadi anak mama?
Kamu dengerin mama kan?
Kalau gitu mama punya ide.
Kalau sekarang kamu bersikap biasa aja.
Biar kamu di sini dulu.
Nanti Be datang jemput kamu.
Kalau dia udah datang, nanti biar mama yang ngomelin dia.
Simpan air mata kamu demi kebahagiaan nantinya.
Kalau gitu kita sekarang lihat.
Bagaimana kamu bisa mengendalikan Be sepenuhnya?
Kita buat Be supaya menunjukkan rasa cintanya dong ke istrinya.
Yang cantik kayak begini.
Jadi kamu jangan pulang dulu.
Tetap di rumah mama.
Biar be jemput kamu.
Susulin kamu ke sini pastinya.
Dan kalau udah sampai sini, biar mama yang omelin Be.
Kamu gak usah ikutan.
Mama pengen tahu.
Bagaimana seorang Adriana bisa mengendalikan cintanya Be?
Gak usah cemberut.
Kalau mau dijemput senyum.